Inilah salah satu pesawat model yang dibuat oleh Mustafa, warga desa Jenetaesa, Kecamatan Simbang, Maros, Sulawesi Selatan.
Meski hanya menggunakan bahan sederhana, pesawat model miliknya ini tidak kalah dengan jenis pesawat aeromodeling yang dibuat oleh pabrik maupun pecinta aeromodeling profesional lainnya.
Dari sisi kemampuan, jarak terbang pesawat buatan Mustafa ini mampu terbang vertikal hingga 1,5 km dengan ketinggian mencapai 4.921 kaki selama 7 menit.
Tak hanya itu, pesawat nirawak yang dikontrol dengan remote khusus ini juga mampu melakukan manuver menukik hingga terbang rendah dengan kecepatan maksimal hingga 70 km per jam.
Saat pendaratan, pesawat jenis Mustang ini juga terbilang sangat baik, meski landasannya menggunakan jalanan umum.
Di tahun 2003 silam, supir angkutan umum yang hanya tamat sekolah menengah pertama ini mencoba mulai membuat pesawat dari triplex dengan menggunakan mesin berbahan bakar nitro.
Meski bisa diterbangkan, pesawatnya itu tidak bisa terkontrol karena tidak sesuai ukuran dan terlalu berat.
Meski gagal, pria kelahiran 7 Juli 1970 ini tidak patah arang dan mengganti bahan pesawatnya dengan styrofoam bekas penyimpanan ikan dengan mesin elektrik.
Di tangan Mustafa, berbagai jenis pesawat mulai dari Sukhoi, F-16, Cessna 182, hingga glider telah ia buat dengan hanya menggunakan alat seadanya.
Bahkan, selain styrofoam bekas, Mustafa juga menggunakan barang lain seperti sendal jepit untuk ban pesawat dan besi payung digunakan sebagai pushrod yang menghubungkan mesin dengan instrumen gerak pesawat.
Jadi bahan-bahannya ini yang saya buat ini dari limbah styrofoam, dari gabus box ikan.
Tempat penyimpanan ikan ya.
Ya, kumpul dan menunggu sampai cukup baru bisa kami terbangkan.
Selain soal permodalan, Mustafa mengaku kesulitan mengembangkan keahliannya itu karena tidak adanya tempat khusus untuk menerbangkan pesawatnya.
Selama ini, ia hanya memanfaatkan jalanan umum yang ada di depan rumahnya sebagai landasan pacu untuk
Memainkan pesawat buatannya ini.
Saat banyak kendaraan yang lalu lalang, ia pun terpaksa mengalah dan membiarkan pengguna jalan lewat terlebih dahulu.
Muhammad Bakri, Maros.